Saat ini aku sangat membutuhkan.
Untuk menghentikan keangkaran murkaan di Pajajaran.
Berani-beraninya mereka membuatku terluka seperti ini.
Lukamu cukup parah.
Tapi tenang saja.
Menyalurkan tenaga dalam.
Aku harus mencoba.

Terima kasih, Tombak Naga Raksa.
Kurang ajar kau.
Terima kasih. Kau sudah menolongku.
Sudahlah, kau tidak perlu berterima kasih.
Bukankah kau yang mengatakan?
Aku tidak perlu berterima kasih kepada kau.
Saat kau menyelamatkan nyawaku.
Atur hawa murni kau, biar aku yang menghadapinya.
Tapi kau harus berhati-hati.
Alhamdulillah.

Aku sudah tidak kuat lagi, Kakak.
Kau tidak boleh mati, Nima.
Tidak.
Aku sudah tidak kuat lagi.
Kau pasti sembuh, adikku.
Aku mohon lepaskan. Balas kematian.
Ajar. Cepat habisi dia. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.

Biar ayahanda yang menghadapi mereka.